Ibu yakin Imam bisa mendapatkan wanita yang tepat dan ternyata.
Omongan ibu terbukti. Saskia, andai
Saja ibu kamu ada di sini, ibu akan segera.
Menikahkan kalian di masjid ini. Ibu sudah
Sabar lagi, Nak. Aku harus melarikan diri. Aku nggak pantas. Kenapa, Mas? Saskia.
Aku cuma mau bilang sama kamu. Nanti
Kalau Mama datang, aku mau bicara sebentar sama.
Mama tentang kamu. Nggak apa-apa kan? Bicara sama ibu? Ah, tentang kita. Kak.
Kalau ibu keberatan gimana? Enggak. Mama nggak mungkin keberatan.
Lagian nggak ada satu orang pun yang
Bisa memisahkan kita. Iya, Mas. Saya yakin Ibu pasti nggak
Keberatan? Kalau
Memang keberatan.
Apa yang kamu katakan. Kakek harus tinggal di sini paling tidak sehari atau

Menemukan pria yang begitu.
Kehormatan mau datang ke rumah sakit kami. Perkenalkan, saya Dr. Budi. Saya kepala
Rumah sakit di sini. Dan ini Suster Santi, kepala.
Perawat di sini. Terima kasih. Maaf, ini siapa ya, Pak? Ini ada seseorang yang spesial buat saya. Dokter, suster, saya permisi dulu. Silakan, Pak. Permisi. Selamat siang, Pak Imam. Siang, Pak.
Oh, mungkin kamu tidak tahu siapa saya. Tapi saya dulu pernah.
Kenal dengan orang tua kamu. Oh ya? Kalau boleh saya tahu,
Sangat baik.
Terima kasih, Pak. Lalu.
Ini calon suaminya. Jadi dia itu calon suaminya. Secepat itukah? Nadia. Imam. Ini Aditya. Aditya.
Sepertinya apa kita pernah kenal?

Karena kita mau nyekar sekalian.
Sholat. Oh, iya. Oh, maaf. Ini kartu nama saya. Terima kasih, Pak Imam. Senang bertemu dengan Anda.
Rasanya aku pernah bertemu.
Kenapa, Mas?
Rasa-rasanya saya pernah kenal dia di desa kamu. Coba saya ingat-ingat dulu.
Kita harus buru-buru. Aku takut nanti.
Kita telat. Yuk. Mbak, mau tanya kamar 223 Maaf, Pak, tapi sekarang kami sedang istirahat.
Silakan Bapak kembali lagi.
Nanti sore. Penjaga, dokter, Suster, kita ini datang. Suster, Bang.
Saudara gue. Tolong beri kesempatan.
Mengharapkan sekali kedatangan kami berdua.
Sudah lengkap. Iya, terima kasih, Pak. Silakan kamarnya di nomor 236. Makasih ya.
Kamu tadi dengar sendiri kan?
Kamarnya itu 300 ribu semalam.
Terus sekarang kita mau istirahat di mana?
Kita kan juga belum sholat, Bu.
Selamat datang, Nak.
Terima kasih, Bu.
Sudah mengajak saya ke sini.
Kamu sekarang sudah merupakan bagian dari keluarga kami.
Dan ibu ingin kita bisa sholat berjamaah.
Mas Imam juga bilang begitu.
Ibu bahagia sekali, Nak.
Ibu yakin Imam bisa mendapatkan.
Wanita yang tepat.
Dan ternyata omongan ibu terbukti.
Andai saja ibu kamu ada di sini.
Ibu akan segera menikahkan.
Kalian di masjid ini.
Ibu sudah tidak sabar lagi, Nak.
Aku harus melarikan diri.
Aku gak pantas.
Mereka nggak akan menerima aku.
Kalau sampai tahu aku mengandung.
Itu kan perempuan yang waktu itu.
Maksudnya pelacur itu?
Iya, itu dia.
Sekarang kita ambil air wudhu.
Dia keluar, Bu, pas tengah-tengah kita lagi sholat.
Itu kan wanita yang...
Yang waktu itu ke rumah.
Ibu laki-laki kaya yang melamar Saskia ke rumah.
Saya Fatimah, ibunya Saskia dari desa.
Ibu, yang Ibu maksud dengan Saskia yang Ibu cari-cari barusan siapa?
Ya, Saskia anak ibu.
Ibu, di mana anak saya?
Ma, ada apa, Ma?
Ibunya Saskia kan?
Iya, betul, nak.
Saya senang sekali bisa ketemu sama Ibu.
Saskia juga ingin sekali ketemu sama ibu.
Ibu juga rindu sekali sama Saskia.
Di
di mana anak ibu